Aksi penjamretan terjadi pada perempuan lanjut usia viral di media sosial.
Ironisnya, saat beraksi pelaku justru bersama anak dan istrinya.
Aksi penjamretan ini terjadi di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat.
Pada Selasa siang dan terekam kamera CCTV.
Setelah melakukan pengintaian,
Akhirnya petugas Buser Unit Reskrim Polsek Metro Taman Sari.
Meringkus pelaku tak jauh dari lokasi kejadian saat hendak kembali beraksi.
Saat ditangkap, pelaku tidak dapat berkutik.
Dan langsung dibawa petugas ke Mapolsek Taman Sari untuk kepentingan penyelidikan.
Menurut keterangan pelaku,
Dirinya memang sering melakukan aksi penjambretan di wilayah Taman Sari.
Dengan sasaran perempuan lanjut usia yang hendak pergi dan pulang dari pasar.
Pelaku sengaja membawa istri dan anaknya.
Saat sedang melakukan aksinya.
Agar tidak diketahui oleh warga saat ingin mengejar pelaku.
Sering, Pak. Itu tas-tasnya kalau dapat ditaruh di mana tasnya?
Buang ke mana?
Jadi yang lu ambil isinya aja.
Ambil isinya aja, Pak.
Apa aja kebanyakan?
Kan tadi terduga pelaku sedang melakukan pengintaian.
Terhadap calon-calon korban yang akan dia jambret. Kini kasusnya masih dalam penyelidikan pihak.